Komite Olahraga Nasional Indonesia KONI akan mengevaluasi penyelenggaraan cabor e-sport.
Sebagai eksibisi pada PON ke-20 Papua, sebelum nantinya akan ditetapkan sebagai cabor resmi di PON edisi berikutnya.
Tentunya menjadi bahan evaluasi, tetapi secara persyaratan mereka sudah memenuhi syarat.
Untuk dipertandingkan pada PON ke-21 di Sumatera Utara Aceh.
Kita akan membuat catatan-catatan sebelum nanti kita putuskan bersama.
Setelah selesainya e-sport sebagai cabor eksibisi, Bambang Soesatyo selaku Dewan Pembina Pengurus Besar E-sport Indonesia.
Merasa yakin bahwa e-sport dan nomor game yang dipertandingkan pada PON Papua akan turut dipertandingkan secara resmi di PON 2000.
Kalau saya lihat dari gesturnya Pak Marciano sebagai Ketua Umum KONI,
Dan saya melihat penataan.
Penataan, kemudian pembagian tim, kelas, jenis, ini menurut saya sudah layak.
Harusnya layak, tapi karena ada aturan yang mengatur harus ikut exhibition, maka memang harus bersabar, Mas Bambang.
Rencananya PON ke-21 akan digelar di Sumatera Utara dan Aceh pada 2024 mendatang.